Ya, kita ke informasi lain, bulan Ramadan membuat kita sering untuk beraktivitas di luar rumah.
Seperti buka bersama atau salat tarawih.
Nah, hal ini kerap dimanfaatkan oleh penjahat untuk menjalankan aksinya seperti mencuri dan juga merampok.
Nah, sudahkah Anda mengecek kunci-kunci Anda saat meninggalkan rumah?
Berikut ini adalah tips untuk menjaga keamanan rumah untuk Anda.
Kejahatan terjadi karena adanya kesempatan, tak terkecuali di bulan suci Ramadan.
Menjaga hunian kita agar terhindar dari aksi kriminal menjadi sangat penting.
Sebab nyatanya, tak sedikit orang yang rela mengotori tangannya untuk berbuat jahat.
Seperti mencuri rumah kosong yang sedang ditinggal penghuninya ibadah tarawih.
Inilah rekaman CCTV saat sejumlah orang melakukan aksi perampokan.
Pemilik yang kurang mawas membuat oknum perampok ini dapat dengan mudah menggasak barang-barang berharga pemilik rumah.
Ada baiknya sebelum meninggalkan rumah, pastikan seluruh jendela terkunci dan tirai tertutup.
Pastikan kompor Anda dalam keadaan mati, cabut aliran listrik yang tidak terpakai.
Namun jangan lupa nyalakan lampu luar.
Letakkan beberapa sandal di depan pintu atau pekarangan agar terkesan ada penghuni di dalam.
Meninggalkan kunci di bawah keset sangat tidak disarankan.
Jika ada kendaraan di garasi, pastikan juga keamanannya termasuk.

Data Kepolisian Republik Indonesia mencatat, angka kejahatan di bulan Ramadan seperti perampokan kerap naik dari tahun ke tahun.
Butuh kesadaran tinggi untuk menjaga keamanan mulai dari rumah.
Saya melihat bahwa banyak pemilik rumah yang memang harus meninggalkan rumah.
Kemudian lalu memilih untuk misalnya minta kepada saudaranya untuk nunggui.
Lalu kemudian juga mulai mendekatkan kembali kepada hubungan tetangga untuk ikut menjaga.
Berinteraksi dengan Han.
Atau satpam gitu ya.
Nah, itu dia tadi beberapa tips yang dapat Anda manfaatkan untuk menghindari hunian dari tindak pencurian.
Ketika Anda pergi sholat tarawih, buka bersama, maupun jelang mudik lebaran nanti.
Waspada memang sudah menjadi kewajiban.
Mengingat di area Jabodetabek sendiri, kejahatan terjadi setiap 15 menit sekali.
Nadia Laras, Jakarta.